Basarnas Bali mengerahkan KN SAR Arjuna 229 menuju Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi, Jawa Timur.
Untuk membantu pencarian kapal selam KRI Nanggala 402 yang hilang kontak.
KN SAR Arjuna 229 lepas sandar dari Pelabuhan Benoa bersama 21 personil termasuk ABK dan rescuer.
Kapal ini akan bersiaga di Pelabuhan Tanjung Wangi.
Estimasi KN SAR Arjuna 229 tiba di Banyuwangi pukul 11 hingga 22 waktu Indonesia Tengah.
Basarnas telah mengerahkan kapal SAR 4 unit, 2 unit bersiaga di Pelabuhan Tanjung Wangi.
Dan dua unit lainnya menuju lokasi operasi pencarian.
KN SAR Antasena 234 bergerak dari Surabaya, KN SAR Arjuna 229 bersiaga di Banyuwangi.
KN SAR Wisnu 103 bertolak dari Jakarta dan KN SAR Kamaya dari Makassar.
Seluruhnya ada 76 personil SAR ikut dalam operasi pencarian.